Satgas COVID-19 Jayawijaya menemukan 10 orang berstatus orang dalam pemantauan.
Dan seorang ibu hamil berstatus pasien dalam pengawasan.
Yang saat ini sedang diisolasi di Rumah Sakit Umum Jayawijaya di Wamena, Kabupaten Jayawijaya.
Pasien PDP ini diketahui memiliki riwayat perjalanan dari daerah terpapar COVID-19.
Petugas setempat kini masih melakukan pengecekan pada orang yang terdekat.
Yang diduga kontak langsung dengan pasien PDP tersebut.
Sampai saat ini, RSUD Jayawijaya belum melakukan uji sampel.
Kepada pasien berstatus PDP tersebut karena tidak adanya tenaga medis yang bisa melakukannya.
Temuan terbaru di Jayawijaya ini membuat kasus COVID-19 di Papua semakin bertambah.
Hingga kini, 3 orang di Merauke telah dinyatakan positif COVID-19.
Sementara ada total 66 berstatus ODP yang tersebar di Papua.
Terkait hal ini, Gubernur Papua bersama 28 bupati dan wali kota.
Melakukan pertemuan bersama di Gedung Negara Jayapura.
Pertemuan tersebut menghasilkan kesepakatan bersama yang salah satunya.
Menolak seluruh penerbangan penumpang pesawat tujuan ke Papua.
Dan pelayaran kapal penumpang yang menuju ke Papua.
Pembatasan ini berlaku selama 14 hari sejak tanggal 26 Maret hingga 9 April 2022.
Berlaku di seluruh kabupaten dan kota di Provinsi Papua.
Meski akses penumpang ditutup, pesawat barang maupun kapal barang tetap dapat masuk seperti biasa.
Hasil kesepakatan bersama tersebut juga salah satunya membatasi.
Membatasi kegiatan ibadah di luar rumah.
Serta pembatasan waktu buka pertokoan dan pasar yang hanya dibuka selama 8 jam. Tim Liputan.